Dunia usaha kecil dan menengah atau UMKM merupakan salah satu tulang punggung perekonomian nasional.
Iya, gue jadi waktu itu pernah lawan lu di Bulungan Cup PSKD waktu itu.
Tim pertama juga kalau mereka nggak lagi nggak ISO ISO juga.
India Muslim dengan penduduk pribumi di sini.
Ya, ada kenik-kenik.
Ya udah kayak udah main biasa aja gitu.
Suatu hal yang luar biasa dari dia sih. Dia.
Seperti kejang, tidak sadarkan diri, dan sesak napas.
Mending turun sekalian ke Knicks tuh kalau juara baru.
Kalau misalnya si siapa namanya Cen?
Kalau ngeliat track record itu menurut gue dia cocok sama Christian Wood dengan gaya mainnya.
Tapi sekarang kan modelannya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Kembali lagi bersama kita berlima di
Ya, mungkin karena banyak pilihan-pilihan gitu untuk baju-bajunya dan juga untuk harganya ya.
Trapdoor spider. It's listed as endangered and only known from a few populations within the Red Tingle Forest.
Lewat jalur perairan Sungai Padang.
Kira-kira bakal ada yang kena nggak ya?
Oh, itu duelnya sih gila sama Jokic ya anjing.
Pengen lihat aja sih nanti pas masuk pro tetap konsisten nggak.
Pokoknya cari makanan yang paling mahal.
Gua ngeliat Mavericks tadi pagi sih cukup optimis ya.
Langkah-langkah ini merupakan langkah menuju pendidikan yang lebih mudah diakses.
Sama dunk contest, kita main 5 lawan 5 aja.
Ya, ini bunganya untuk mempercantik dan keputusannya harus 12.